Kami sampaikan bahwa apa yang menjadi acuan kami adalah data.
Jadi data yang sampai saat ini.
Yang kami pegang.
Gunung Gede masih dalam level.
Walaupun mungkin ada yang berpendapat.
Ada kaitan ini.
Tapi kami lebih.
Tetap memegang pada data yang
Ada yang terekam sampai saat ini.
Mungkin ini bisa berubah.
Tapi sampai saat ini.